Enam orang diisolasi sebagai pasien dalam pengawasan atau PDP COVID-19 di Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur pada 22 Maret.
Keenamnya memiliki riwayat pergi ke kota yang terjangkit virus corona atau COVID-19.
Salah satunya adalah pekerja migran yang baru pulang dari Malaysia.
Dia sempat transit di Medan.
Sesampainya di Mojokerto, dia langsung diisolasi pada Sabtu malam.
Berdasarkan evaluasi harian temuan kasus COVID-19, Pemkab Mojokerto akan menambah fasilitas kesehatan yang menjadi rujukan pasien terjangkit virus corona.
yaitu Puskesmas Gondang dan Rumah Sakit Rabasuni.
Jadi ini tadi sudah banyak panjang lebar kita mendapatkan masukan dari teman-teman semua.
Kesiapan-kesiapan termasuk rumah sakit, puskesmas.
Jadi kita berprinsip bahwa posisi pencegahan ini tetap harus kita tingkatkan karena lebih baik daripada penanganan.
Ini ODP-nya 14, PDP-nya 6. Ini update sekarang ini.
Satu pasien COVID-19 dirawat di RSUD Sumedang, Jawa Barat.
Pasien telah dirawat sejak Sabtu malam.
Dia adalah warga Kecamatan Sumedang Selatan yang bekerja di Bandung.
Setelah dinyatakan positif, keluarga pasien kini masuk dalam pemantauan pihak medis.
Terdapat 986 orang dalam pemantauan atau ODP COVID-19 di Kabupaten Sumedang hingga Minggu.
Maret. Di Sumedang telah teridentifikasi satu orang terjangkit virus corona.
ODP di Sumedang meningkat cukup tajam.
Totalnya berdasarkan data kami di lapangan, dibantu Forkopimcam, Desa, Dinas Kesehatan.
Total orang dalam pemantauan ada 986 orang.
Tempat pelayanan publik yang ramai dikunjungi akan ditutup di Kabupaten Sumedang mulai 23 Maret hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.